Untuk mengurangi polusi udara dan kemacetan lalu lintas,
Berbagai kebijakan telah diambil untuk mempermudah para pengguna sepeda dalam beraktivitas.
Salah satunya yang kini tengah dilakukan oleh MRT Jakarta.
Yang melakukan uji coba untuk mempermudah para pengguna sepeda non lipat.
Untuk melihat bagaimana proses uji coba ini,
Kami mengikuti Evan yang sebelumnya sudah mendaftarkan diri untuk menjadi peserta.
Ini dia troli sepeda non lipat yang diuji coba sejak 27 September hingga 1 Oktober kemarin.
Sepeda non lipat yang bisa menggunakan troli ini maksimal berukuran 180 x 120 x 70 cm.
Dan lebar ban maksimal 15 cm.
Troli ini disediakan bagi para peserta uji coba di depan pintu masuk lift B.
Stasiun MRT Bundaran HI.
Untuk menggunakan troli ini, pengguna harus mendorong sepedanya sampai roda belakang masuk.
Dan roda depannya berada di posisi atas.
Selanjutnya, pasang tali pengikat yang tersedia pada roda depan.
Agar sepeda tidak terperosok.
Kemudian dorong troli secara perlahan masuk ke dalam lift.
Dengan tetap memprioritaskan penumpang penyandang disabilitas, ibu hamil, dan anak-anak.
Troli ini bisa digunakan untuk membawa sepeda hingga ke area peron.
Selesai digunakan, kembalikan troli ke tempat yang disediakan.
Tentu sih ini sangat membantu banget.
Soalnya kan biasa kalau sepeda lewat didorong-dorong jadi susah ya masuk ke peronnya.
Jadi dengan troli ini sangat membantu banget.
Sementara itu, dalam keterangan tertulisnya, MRT.
Jakarta menyebut.
Jika inisiatif menyediakan troli ini merupakan inovasi.
Agar para pengguna sepeda mendapatkan pengalaman dan layanan terbaik.
Selama menggunakan transportasi publik.
MRT Jakarta berharap dengan semakin lengkapnya fasilitas bagi pesepeda.
Akan semakin banyak masyarakat yang menggunakan sepeda sebagai alat transportasi sehari-hari.
Arya Dita Utama, Andi Angga Cita Kusuma, Jakarta.